Salah satu kuliner khas kota Cirebon selain empal gentong adalah nasi jamblang.
Ada banyak tempat untuk menikmati kuliner nasi jamblang di Cirebon.
Salah satunya adalah nasi jamblang Pelabuhan Haji Sumarni.
Yang beralamat di Jalan Yosudarso nomor 1 Panjunan, Cirebon.
Sesuai dengan namanya, warung nasi jambang ini berada tepat di samping pintu pelabuhan Cirebon.
Lokasinya cukup tersembunyi.
Untuk masuk ke dalam warungnya saja, saya harus melewati gapura batu bata berwarna merah.
Begitu masuk, saya disambut dengan alunan musik keroncong.
Yang didendangkan oleh musisi jalanan yang manggal di dekat warung tersebut.
Berbagai menu hidangan sudah tersedia di meja panjang warung.
Dan sistemnya prasmanan alias ambil sendiri lauk pauk sesuai selera.
Ciri khas dari nasi jamblang adalah nasi dengan alas daun jati dan juga sambal merah.
Yang menjadi idola para penikmat nasi jamblang.
Ada banyak lauk yang tersedia, mulai dari aneka pepes, semur daging, jeroan, tempe,
Tahu, ayam goreng, cumi, dan aneka sate-satean.
Nah, tadi kita udah ambil lauk-lauknya. Yang di sini tuh paling terkenal adalah cabai merah irisnya ini nih.
Terus jangan lupa pakai tempe goreng sama cumi hitam.
Satu lagi yang nggak kalah terkenal adalah sate pakai bumbu kelapa.
Tapi ini satenya bukan sate ayam, tapi ini sate kentang.
Ratna, pemilik nasi jamblang pelabuhan generasi ketiga.
Mengatakan menu yang paling disukai para pengunjung adalah tahu tempe, telur dadar, dan paru.
Ia juga menyampaikan biasanya momen mudik Lebaran menjadi hal yang ditunggu.
Karena banyak sekali bus-bus yang datang dari luar kota yang mampir mencoba nasi jamblang pelabuhan.
Ia berharap mudik Lebaran tahun ini akan menguntungkan bagi kuliner di Kota Cirebon.
Terutama nasi jamblang pelabuhan.
Ya semuanya bisa, yang mudik itu Lebaran ini pasti mereka itu mampir, terdampak banget.